Mumpung nggak macet, gimana kalau kita jalan-jalan ke sini nih, Bal?
Oh, ini yang Jakarta.
Ini lagi hits juga ini.
Di mana jembatan penyeberangan orang kekinian yang belum lama diresmikan oleh Gubernur DKI Anies Baswedan.
Kini menjadi objek wisata malam baru di ibu kota.
Sudah ke sana?
Belum sih, lewat-lewat aja di bawah.
Rame banget memang ya.
Menjelang malam hari memang JPO ini ramai sekali dikunjungi warga, terutama anak muda untuk foto-foto.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dan fotojurnalis Urip Handoyo.
Jakarta kini sudah punya tempat atau destinasi wisata tengah malam atau malam hari yang bisa digunakan sebagai objek foto.
Ataupun juga spot bagi para pecinta fotografi ataupun bagi teman-teman generasi muda, anak muda di luar sana.
Yang ingin menikmati malam minggu.
Seperti saat ini di JPO Kekinian yang ada di depan Gelora Bung Karno saat ini saya berada.
Ini malam hari ini terlihat cukup ramai.
Banyak sekali pengunjung yang datang ke tempat ini untuk menikmati malam minggu ataupun juga foto-foto.
Seperti apa keseruan malam minggu?
Di jembatan penyeberangan orang kekinian ini, saya akan langsung tanya-tanya ataupun juga ngorek-ngorek informasi dari teman-teman yang ada di sini.
Hai, selamat malam.
Dengan siapa tadi namanya?
Ini jembatan penyeberangan orang kekinian kan belum lama diresmikan oleh Gubernur DKI.
Nah, teman-teman di sini kenapa pilih objek foto di sini?
Spotnya itu cocok untuk Instagram, buat Instagramable.
Renovan sendiri gimana?
Mungkin untuk desainnya sih lebih ke futuristik ya.
Mungkin buat anak-anak muda yang buat sering upload-upload foto di Instagram, mungkin cocok buat berfoto di sini sama teman-temannya.
Ini baru pertama ke sini apa sering?
Baru pertama ke sini.
Dan kesan pertamanya gimana setelah foto?
Bagus sih, bagus.
Dia pencahayaannya lumayan bagus.
Apalagi saya buat penggemar foto, itu sangat bangga lah dengan jembatan ini.
Saya pengen tanya pendapat berbeda dari Ana.
Sebagai warga ibu kota, gimana pendapatnya dengan jembatan penyeberangan orang ini?
Bagus sih buat foto-fotonya.
Terus juga apa sih keren buat dimasukin ke Instagram dan sosmed yang lain deh.
Bangga nggak sebagai warga ibu kota?
Bangga sih, cukup.
Harapannya ke depan seperti apa?
Biar supaya jembatan-jembatan yang ada di Indonesia, di Jakarta ini kayak gini semua.
Biar buat foto-foto lah, Bang.
Terima kasih ya teman-teman.
Ana, Renova dan juga Rika, selamat bermalam minggu.
Silakan lanjut foto-foto.
Ya, itu tadi pendapat dari teman-teman ataupun juga warga ibu kota.
Mereka sangat bangga dengan jembatan penyeberangan orang kekinian ini.
Namun yang paling penting juga harus dilengkapi dengan beberapa fasilitas penunjang.
Seperti misalnya ada lift bagi penyandang difabel ataupun juga mereka yang lanjut usia.
Agar supaya lebih mudah untuk menjangkau bagian atas daripada jembatan penyeberangan orang ini.
Mungkin juga sejak tadi saya berkeliling mencari toilet umum juga belum kelihatan.
Mudah-mudahan ke depannya fasilitas-fasilitas ini akan harus ada begitu di jembatan penyeberangan orang ini.
Supaya lebih bagus lagi dan masyarakat ibu kota akan lebih nyaman menikmati fasilitas yang ada ini.
Arman Helmi, Urip Handoyo, Jakarta.